Kamu ini bicara apa?
Ini Fadil, Ma, bukan Taufan.
Effendi, apa yang sebenarnya terjadi?
Dia kan harus nepatin janji dia.
Kalau dia itu mau ngembalin cantik ke aku, tapi mana?
Belum datang juga lagi.
Mama, Ana harus pergi, Ma.
Ini kan udah malam, kamu mau pergi ke mana, Nah?
Ana mau ke tempat temen, Ma.
Udah janjian soalnya tadi.
Tapi kan ini udah malam.
Malam, Nah.
Temen Ana yang mana sih?
Aduh, Ma, ribet, Ma. Nanti Ana ceritain kok ya.
Bahaya pergi sendirian.
Nggak usah, Kak, nggak usah.
Kak Fadil di sini aja ya, temenin mama sama papa.
Ana pergi dulu ya, permisi.
Ana kok aneh sekali sih, Pak?
Sebenarnya dia mau ke mana ya, Pak?
Dia janji sama siapa?
Papa tahu, Ma.
Biarin, udah gede.
Udah jam segini tapi Taufan belum ngasih kabar.
Lebih lengkapnya nanti aku kabari lagi.
Terima kasih ya Allah.
Sekarang Fadil sudah sadar.
Dan ini artinya.
Sandiwara ini akan segera berakhir.
Gak akan ada lagi orang yang akan mencap aku.
Sebagai perusak rumah tangga orang lain.
Nggak ada lagi orang yang salah paham sama aku.
Terima kasih ya Allah.
No.
Nomor yang Anda tuju saat ini tidak dapat dihubungi.
Cobalah beberapa saat lagi.
Mana nggak aktif terus lagi handphonenya.
Kamu tuh di mana sih?
Kapan kamu kembali cantik sama aku?
Udah jam berapa ini? Cepat kembaliin cantik sama aku.
Kok handphone aku mati sih?
Ya, habis lagi baterainya.
Boleh nggak saya minjem charger handphone soalnya?
Baterai saya habis, Mbak.
Saya tidak bawa charger handphone.
Dan maaf, Mbak tidak bisa menunggu di sini lagi.
Karena restoran ini sudah mau ditutup, Mbak.
Ya ampun, Mbak.
Mbak, kalau mau menunggu silahkan di luar saja.
Karena restoran ini sudah mau ditutup, Mbak.
Tega banget sih sama aku.
Papa senang sekali. Haris, kok kamu manggil Fadil? Ini kan sekarang sudah
Kebohongan sudah terbongkar. Iya.
Ceritakan Fadil.
Fadil bisa bertukar posisi lagi.
Dan kalau memang benar demikian, kami ikut senang.
Karena memang itu yang kami harapkan.
Dan kami juga berharap setelah ini semua kembali seperti sedia kala.
Ya, walaupun kamu sudah melakukan banyak kesalahan.
Tapi saya menghargai apa yang sudah kamu lakukan.
Karena saya tahu apa yang sudah kamu lakukan ini sangat susah buat kamu.
Iya, Taufan. Saya pribadi bangga sekali sama kamu.
Selama ini kamu begitu gigih.
Sehingga sekarang sudah berjalan normal dan kembali seperti sedia kala.
Terima kasih banyak ya, Taufan.
Dan sekarang tugas kamu cuma berpura-pura menjadi orang sakit.
Dan itu gak susah kan buat kamu?
Sebenarnya ada sesuatu.
Yang kamu dan Laras harus ketahui.
Itu sebabnya saya membuat alasan supaya kamu dan Laras masuknya belakangan ke ruangannya Tovan.
Karena memang ada sesuatu yang harus saya ceritakan kepada kalian berdua.
Fen, apa yang ingin kamu sampaikan kepada kami?
Yang ingin disampaikan Papa Effendi adalah kalau saya masih Fadil, Pak.
Ini Fadil, Ma, bukan Taufan.
Effendi, apa yang sebenarnya terjadi?
Riz, Riz, inilah ya apa yang saya ingin ceritakan kepada kamu dan Laras.
Yang ada di hadapan kalian berdua ini adalah Fadil, bukan Tovan.
Jadi kita harus melanjutkan sandiwara ini.
Kamu sudah sadar.
Kamu sudah kembali sama kami.
Kenapa kamu masih menutupi jati diri kamu?
Apa kamu tidak mau menjalani kehidupan kamu lagi sebagai Fadil Renaldi?
Apa kamu tidak merindukan menjadi Fadil Renaldi, suami Kamila Regina Putri?
Ada alasan mendasar.
Kenapa Fadil melakukan ini, Pak?
Iya.
Ya Om, mungkin ini terdengar sedikit terburu-buru.
Tapi ini semua agar masalah ini cepat selesai.
Pa, ada apa, Pa?
Menurut Papa, kalian tidak bisa melakukan hal ini lagi.
Apa? Memangnya kenapa, Pak?
Iya, Fadil kan udah sadar.
Fadil memang sudah sadar.
Tapi lihat, Fadil itu masih lemah.
Karena Fadil itu baru saja bangun dari komanya yang berkepanjangan.
Jadi secara keseluruhan,
Mekanisme tubuhnya itu belum berjalan secara optimal.
Pada waktu Fadil masih dalam keadaan koma.
Tiba-tiba dia sadar.
Tetapi karena terlalu memaksakan diri,
Akhirnya dipingsan dan koma lagi.
Pada waktu Fadil masih dalam keadaan koma.
Tiba dia sadar. Tetapi karena terlalu memaksakan diri, akhirnya apa? Akhirnya dipingsan dan koma.

Kamu nekat untuk bangun sekarang.